Memanasnya perang dagang yang dibarengi keputusan Bank Sentral Amerika Serikat The Fed.
Untuk menaikkan suku bunga yang lebih agresif.
Mendorong Bank Indonesia harus mengambil langkah untuk menjaga pasar.
Sentimen eksternal ini membuat investor asing mengambil langkah waspada.
Yang lalu mengerek nilai IHSG dan juga nilai tukar rupiah terkerek di zona negatif.
Sejauh mana perekonomian kita terseret arus perang dagang?
Dari penerapan tarif Amerika Serikat dan Tiongkok ini.
Babak baru perang dagang selengkapnya kami bahas dalam segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami Yose Rizal Damuri.
Bung Yose, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ini sepertinya negosiasi yang dilakukan Tiongkok, Eropa, Kanada, Meksiko.
Untuk menghentikan proteksionisme atau perang dagang.
Perang tarif ini tidak membuahkan hasil.
Hari ini tepatnya 6 Juli akan diberlakukan tarif tersebut.
Sebetulnya apa yang diincar dari Amerika Serikat ini?
Untuk melakukan tarif.
Berbagai negara termasuk Indonesia yang baru-baru ini dikenakan tarif juga.
Diancam tarif juga.
Ya, kalau kita lihat Trump itu memang konsisten.
Dari bahkan sebelum menjadi presiden sudah lama pun.
Sekitar 10 atau 20 tahun lalu.
Dia selalu menekankan bahwa Amerika berada di posisi yang kalah saat ini.
Di dalam perdagangan internasional.
Sehingga perlu dilakukan adjustment.
Dan ini adalah kebijakan dia yang menginginkan adjustment itu terjadi.
Perubahan itu terjadi.
Jadi ini sebenarnya bukan suatu hal yang mengagetkan ya.
Dan dia juga sudah melontarkan ancaman-ancaman ini sejak lama.
Cuma memang kelihatannya.
Orang masih mengharapkan bahwa.
Dari dalam negeri sendiri ada tekanan-tekanan untuk perubahan, untuk
Untuk tidak jadi kebijakan kenaikan tarif ini.
Karena memang yang terkena itu adalah industri di dalam negerinya sendiri.
Tidak hanya industri di luar, tapi juga di Amerika Serikat juga terkena dampak.
Terutama adalah mereka.
Yang akan dinaikkan tarifnya.
Itu adalah barang-barang yang intermediate input.
Artinya ini yang dibutuhkan oleh industri dalam negeri Amerika Serikat sendiri.
Dan ini menyebabkan tekanan yang cukup besar terhadap perindustrian mereka.
Itu tentunya tidak akan baik.
Buat perekonomian Amerika Serikat sendiri.
Bung Yose, ini terkait ekonomi Amerika Serikat sendiri.
Kemarin The Fed juga melakukan kenaikan suku bunga lebih agresif.
Karena katanya ekonomi Amerika Serikat yang lebih pertumbuhannya sangat cepat atau overheating.
Apakah ini pertumbuhan ekonomi Amerika Serikat yang pesat ini?
Kemudian juga ditambah tarif yang diberlakukan Amerika Serikat ini.
Akan menguntungkan bagi Amerika sebetulnya.
Atau merugikan bagi mereka?
Overheating kan dalam arti kata memang karena adanya benefit atau keuntungan dari.
Penurunan pajak ya yang sudah dilakukan sejak tahun kemarin.
Tetapi sekarang ini adalah suatu hal yang negatif kelihatannya.
Contohnya saja kalau kita lihat sekarang ini sudah ada tiga produk misalnya yang sudah dikenakan biaya masuk.
Yaitu washing machine, mesin cuci, lalu juga baja, dan satu lagi ada yang ini adalah solar panel.
Itu yang dari yang sebelum-sebelumnya sudah terjadi.
Dari tiga ini, keuntungan Amerika Serikat mungkin hanya dari mesin cuci saja.
Yang lain-lain itu adalah intermediate input.
Yang misalnya kalau untuk solar panel ini ada sekitar 25 ribu orang yang bekerja di manufacture mereka.
Tetapi ada 200 ribu orang yang bekerja di instalasi.
Kalau solar panelnya harganya naik, instalasinya tentunya akan turun.
Jadi akan mengaruhi tenaga.
Pasar tenaga kerja mereka juga. Begitu juga.
Baja dan besi ya, yang banyak digunakan untuk otomotif mereka.
Sehingga tentunya pasar tenaga kerja akan terpengaruh sekali.
Bung Yose, ini kita memiliki daftar tarif impor yang diberlakukan oleh Amerika Serikat.
Oleh Trump ini lebih tepatnya untuk di Kanada.
Miliar dolar Amerika untuk produk baja aluminium.
Kanada kemarin melalui Justin Trudeau juga mengatakan bahwa.
Menyiapkan tarif balasan terbesar sepanjang sejarah ini yang diterapkan oleh Kanada.
Meksiko belum mengambil tindakan begitu terkait dengan tarif ini.
Sebetulnya bagaimana Anda melihat negara-negara sekitar Amerika Serikat ini?
Kanada dan Meksiko masih di satu benua. Ini kaitannya dengan perang dagang.
Nah, itu yang ditakutkan, perang dagang ini kan artinya saling balas berbalas.
Selama ini 70 tahun belakangan.
Perdagangan dunia itu diatur.
Sekarang ini ada kemungkinan negara-negara yang terkena ini akan membypass juga.
Karena toh Amerika juga sudah bypassing WTO.
Bypass aturan WTO itu?
Kalau Amerika sekarang ini sudah jelas.
Sudah jelas melakukan.
Kemudian negara-negara yang lain.
China masih berusaha untuk melakukannya di dalam WTO.
Dia memajukan juga komplainnya.
Walaupun ada ancaman untuk membalas.
Saya nggak tahu Kanada dengan Meksiko.
Kemungkinan juga mereka akan memasukkannya ke WTO.
Kalaupun China dan Kanada serta Meksiko serta juga mungkin Uni Eropa menang di WTO.
Keputusan WTO itu akan diikuti.
Akan diindahkan oleh Amerika Serikat.
Kalau nggak diindahkan malah kredibilitas WTO akan makin turun lagi.
Dan ini yang ditakuti oleh banyak pihak.
Sehingga kita tidak lagi punya aturan main.
Peraturan yang dari wasitnya nggak diindahkan.
Ya kalau Acak-acakan pasar globalnya gitu.
Iya, kalau misalnya ke PS Jember dan kemarin itu berantem.
Ya nggak ada masalah gitu ya.
Tapi kalau di tingkatan Piala Dunia.
Semua akan ribut kan tentunya. Efek domino seperti itu.
Jadi ini tarif balasan Tiongkok 50 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini setara dengan yang diterapkan oleh Amerika Serikat.
Dan kalau misalnya Anda melihat sebetulnya peluang.
Bagi negara-negara lain yang tidak terkena tarif begitu untuk perang dagang ini.
Bagaimana peluang mereka?
Apakah ini kemudian akan menjadi peluang baru atau malah menjadi sebuah tantangan?
Ada yang namanya trade diversion.
Misalnya Indonesia mungkin bisa memasuki pasar yang tadinya ditinggalkan oleh Tiongkok di Amerika Serikat.
Tetapi permasalahannya Tiongkok juga tidak akan tinggal diam.
Dia juga akan mencari pasar baru di negara negara lain kalau perlu dengan melakukan dumping.
Melakukan penurunan harga.
Dan ini yang lebih ditakutkan lagi.
Karena kemudian negara negara yang terkena dumping mungkin nggak akan tinggal diam juga.
Mereka juga akan meningkatkan bea masuknya.
Atau meningkatkan hambatannya.
Termasuk juga Indonesia.
Dan akibatnya perang dagang ini bukan hanya terbatas pada beberapa negara yang diancam oleh Trump tadi.
Tapi juga ke negara-negara lain.
Kalau kita melihat di Indonesia, sebetulnya pertumbuhan ekonomi kita dinilai cukup stabil.
Juni 2018 ke depan.
Dan juga ada suntikan suntikan lainnya yang diberikan oleh Bank Sentral Bank Indonesia dalam hal ini.
Sebetulnya Anda melihat outlook ekonomi Indonesia.
Kemudian juga ancaman dari outlook ekonomi kita yang stabil.
Tapi di tengah perang dagang sebenarnya sebesar apa?
Begini, jadi di dalam short term yang pasti ini meningkatkan ketidakpastian di dalam perekonomian global.
Dan itu biasanya.
Kalau ketidakpastian ekonomi global ini meningkat.
Itu dana itu akan balik kampung.
Akan balik kampung ke negaranya atau bahkan ke Amerika Serikat.
Investor asing cemas begitu untuk menanamkan modal di.
Betul, di emerging market.
Jadi kemungkinan besar penurunan IHSG yang selama ini sudah berjalan.
Itu mungkin akan terus berlanjut.
Kalau belum terjadi hal hal yang lebih pasti di dalam perekonomian.
Ada suntikan suku bunga BI 7 Days Repo Rate.
Kalau bisa diberikan, diisi gapnya oleh domestik, ya nggak ada masalah.
Ini di dalam jangka pendek ya kita lihatnya, terutama di dalam pasar keuangan tentunya.
Pasar keuangan akan merespon lebih cepat.
Kalau sektor realnya mungkin di dalam jangka menengah atau panjang.
Kita akan menemukan equilibrium yang lebih tepat.
Apalagi dari sisi domestik memang sudah mulai digenjot.
Permasalahannya adalah dalam jangka panjang pun kelihatannya.
Prospeknya tidak terlalu bagus untuk perekonomian global.
Terakhir dunia itu punya perang dagang itu adalah pada tahun 30-an.
Ketika yang namanya Great Depression.
Akhir dari perang dagang itu adalah perang beneran. Tahun 39, Perang Dunia Kedua.
Jadi kalau kita belajar dari sana, ini mungkin bisa tereskalasi terus gitu loh.
Dan akhirnya mungkin malah bukan hanya permasalahan ekonomi.
Tetap permasalahan politik global.
Jadi menurut Anda ini akan terus terekskalasi begitu ya?
Ada kemungkinan seperti itu.
Sekarang ini juga kita sudah lihat adanya balasan-balasan seperti ini.
Walaupun masih ancaman ya dari negara-negara yang lain.
Kita bahas soal 124 produk Indonesia atau daftar produk Indonesia yang akan dikenakan tarif oleh Amerika Serikat ini.
Karena defisit perdagangan Amerika Serikat di Indonesia. Bagaimana?
Ini agak berbeda ya.
Untuk Indonesia itu adalah GSP.
Itu masih mendapatkan GSP.
Harga bea masuknya lebih rendah dibanding dengan harga bea masuk negara-negara yang lainnya.
Tetapi kalau negaranya makin maju, itu nggak lagi bisa mendapatkan GSP.
Jadi memang udah otomatis.
Setiap tahun itu dievaluasi.
Ada kemungkinan mungkin Indonesia memang dianggap sudah tidak terlalu penting lagi untuk mendapatkan GSP.
Misalnya seperti Thailand sudah sejak 3-4 tahun lalu mereka sama sekali tidak mendapatkan GSP.
Nah, permasalahannya ini berkaitan juga dengan perang dagang yang sekarang ini sudah berlangsung.
Fundamental kita ini untuk mengantisipasi Erick Thohir tersebut.

Kita harus melihat bahwa negara-negara kompetitor itu masih mendapatkan GSP.
Terutama negara-negara kompetitor seperti Vietnam, Bangladesh, ya di Asia Tenggara.
Atau juga yang memang produk-produknya hampir sama seperti kita.
Terutama ke Amerika Serikat seperti tekstil, garmen dan lain-lainnya.
Nah, kemudian kalau berbicara soal ekspor Indonesia sendiri.
Bagaimana kira-kira Anda melihat kinerja ekspor kita begitu?
Karena dengan adanya pembatasan atau proteksionisme dagang.
Tentunya untuk menghadapi tersebut kita harus menggenjot ekspor yang ada di negara kita.
Untuk menggenjot juga pertumbuhan PDB kita.
Kalau dari sisi supply-nya sih, dari sisi produksi.
Saya pikir apa yang dilakukan oleh pemerintah sekarang ini selama 3 tahun belakangan sudah cukup baik ya.
Logistik menjadi sudah lebih murah sehingga juga menurunkan harga produk Indonesia.
tetapi permasalahannya akses pasar produk produk indonesia ini banyak yang terhambat
seperti misalnya tadi kita
Produk-produk Indonesia ini banyak yang terhambat. Seperti misalnya tadi.
Kita sudah dengar Akses pasar untuk sawit misalnya. Akses pasar, ini menarik.
Kenapa hal seperti di Uni Eropa? Kenapa hal seperti ini bisa terjadi?
Padahal kita juga harusnya mempunyai negosiasi negosiasi perdagangan yang sifatnya antisipatif.
Dan ini sudah bisa dilihat dari sejak beberapa tahun yang lalu.
Kita agak terlambat mempunyai perundingan perdagangan dengan Uni Eropa.
Yang sekarang belum selesai, masih negosiasi.
Padahal kalau memang sudah ada itu bisa kita pergunakan untuk kelapa sawit ini.
Begitu juga ke negara-negara yang lainnya.
Akses pasarnya itu masih terbatas dan masih kurang.
Ya, Bung Yose, ini terkait akses pasar juga.
Tiongkok kemudian membuka pasar keuangannya secara besar-besaran.
Apakah dengan dibukanya pasar Tiongkok yang lebih agresif ini,
Ini bisa meredakan efek yang dirasakan oleh Tiongkok untuk perang dagang sendiri?
Kalau itu mungkin iya.
Dan apakah langkah serupa harus diambil oleh negara-negara lainnya? Kalau
Kalau Tiongkok sendiri sih sebenarnya nggak terlalu membutuhkan lagi ya investasi dari luar negeri.
Walaupun memang mereka juga masih ingin membuat yang level perekonomian yang lebih tinggi lagi.
Kelihatannya mereka juga selama ini pun juga.
Toh mereka memang menikmati hasil dari investasi di luar negeri yang banyak sekali datang ke negara mereka.
Tapi mungkin ini yang harus dilakukan oleh Indonesia.
Kita sekarang ini sering malu-malu terhadap investasi dari luar negeri ini.
Di satu sisi Pak Presiden maunya lebih banyak investasi yang datang.
Dan investasi itu adalah investasi yang sifatnya langsung.
Tetapi di sisi kebijakan ternyata tidak seperti itu.
Bung Yosi, nanti kita akan bahas efek dari perang dagang ini terhadap nilai tukar rupiah.
Dan juga bursa kita, IHSG.
Tapi nanti kita break terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Business masih akan kembali usai jeda berikut.
Pastikan Anda tetap bersama kami. Anda masih di CNN Indonesia Business.
Pantau terlebih dahulu posisi pembukaan indeks harga saham gabungan pada pembukaan perdagangan sesi pertama hari ini sempat dibuka menguat tipis tadi 0,07%. Saat ini IHSG kembali harus masuk ke zona merah.
Atau teritori negatif turun 0,07%. Kita, Bung Yose, kalau kita lihat di sini IHSG saat ini turun 4,04 poin di 5.735,15. Ini bagaimana Anda melihat tren pergerakan IHSG menghadapi perang dagang?
Antara Tiongkok dan juga Amerika Serikat ini pasti tren pelemahannya juga diikuti oleh bursa regional.
Ya pasti. Ya, seperti yang saya katakan tadi, salah satunya adalah kemungkinan terjadinya capital outflow mungkin masih akan terus berlanjut ya.
Walaupun ini dampaknya mungkin nggak terlalu besar karena memang orang sudah mengantisipasi.
Investor asing sudah mengantisipasi sejak beberapa bulan yang lalu tentunya.
Kita lihat capital outflow sudah mulai.
Kapan kepercayaan diri para investor asing ini bisa kembali begitu ke pasar-pasar di Asia kira-kira?
Tergantung juga dari bagaimana global economy ini berjalan.
Kalau ternyata shock yang ada sekarang ini ya akibat adanya perang dagang itu ternyata dampaknya tidak terlalu kuat.
Tentunya ini akan mengembalikan kepercayaan kepada negara-negara emerging market.
Ya, Bu Yose, kita pantau selanjutnya nilai tukar rupiah di pasar spot terhadap dolar Amerika Serikat.
Ini selain perang dagang juga pasti salah satunya efek dari defisit neraca transaksi berjalan kita.
Tadi Anda sempat menyebut bahwa ini wajar nilai tukar rupiah.
Kalau menurut saya ini bukan hanya wajar, tetapi dibutuhkan.
Karena negara mata uang lain pun juga mengalami pelemahan.
Kita nggak akan mungkin tetap ngotot untuk menguat kalau negara-negara lain mengalami pelemahan.
Karena akibatnya daya saing produk-produk Indonesia juga akan makin melemah.
Dan import yang tadi yang sudah meningkat selama ini.
Ini pasti akan meningkat lagi kalau memang mata uang kita kuat, sementara yang lain-lain akan melemah.
Apa kemudian yang akan terjadi jika
Sebetulnya kan Bank Indonesia juga telah memberikan banyak, let's say kita obat kuat begitu ya.
Untuk menstabilkan nilai tukar rupiah.
Kemarin juga LTV terhadap KPR ditiadakan di bank-bank umum.
Ini Anda melihat bagaimana yang diberikan oleh BI, sentimen-sentimen yang diberikan oleh Bank Indonesia.
Terhadap untuk menjaga nilai tukar rupiah di tengah pergolakan perang dagang.
Poinnya bukan menjaga.
Nilai tukar rupiah.
Poinnya adalah menjaga inflasi.
Dan juga meningkatkan, mungkin kalau bisa meningkatkan pertumbuhan ekonomi ya.
Tetapi poin utama adalah menjaga inflasi.
Setelah itu kalau memang menguat secara wajar, secara natural ya nggak ada masalah.
Tapi kalau hanya intervensi intervensi saja.
Malah kemungkinan tekanan terhadap neraca pembayaran itu akan semakin besar.
Karena kalau kita menguat sendiri.
Sementara yang lain melemah.
Importnya akan menjadi lebih murah.
Import akan meningkat.
Dan ini akan memukul lagi neraca perdagangan.
Neraca berjalan dan neraca pembayaran.
Tekanan terhadap rupiah juga akan makin kuat lagi.
Baik, Bung Yose, ini kalau kita berbicara soal perang dagang AS dan juga Tiongkok.
Kita tahu Tiongkok punya slogan.
Untuk memasarkan produk-produknya di luar negeri.
Nah, ini bagaimana Anda melihat?
Tiongkok kita sama-sama tahu adalah pasar terbesar dunia, raksasa dunia, raksasa ekonomi dunia.
Anda melihat dengan adanya perang dagang ini.
Tarif yang dikenakan cukup sangat besar.
Begitu bagi barang Tiongkok Amerika Serikat.
Bagaimana mempengaruhi pasar Tiongkok yang ada di luar negeri?
Ya, seperti yang tadi saya katakan.
Ada kemungkinan juga akan terjadi trade diversion.
Jadi Tiongkok tentunya tidak akan tinggal diam.
Dia akan mencoba mencari pasar-pasar baru.
Termasuk juga pasar-pasar emerging market seperti Indonesia.
Yang mungkin juga dengan cara-cara yang nggak terlalu elegan gitu ya.
Seperti dumping dan lain-lainnya.
Ini bisa saja dilakukan.
Tetapi tentu saja kita juga harus siap siap mengenai hal tersebut.
Yang ditakutkan adalah kemudian Indonesia membalas.
Melakukan dumping ataupun juga menerapkan bea masuk yang lebih tinggi.
Apalagi tadi aturan WTO yang kemudian bisa jadi.
Nanti negara-negara lain juga tidak mengindahkan seperti yang dilakukan oleh Amerika Serikat.
Ya, walaupun mungkin saya ada satu catatan mengenai Tiongkok.
Tiongkok ini sendiri juga sudah sadar bahwa mereka memerlukan import.
Misalnya pada bulan November nanti.
Terutama batu bara begitu ya Tiongkok.
Iya, salah satu. Tapi juga yang lebih dari itu.
Nanti bulan November akan ada Shanghai Fair.
Yang isinya adalah bagaimana Tiongkok mengimport dari negara-negara lain.
Jadi biasanya kalau trade fair itu kan biasanya untuk mengekspor.
Nah, ini mereka untuk mengimpor.
Jadi mereka sudah melihat posisi bahwa mereka juga harus melakukan.
Skema Belt and Road Initiative yang dilakukan oleh Tiongkok.
Menggenjot impor dan juga ekspor mereka.
Kalau Anda melihat Uni Eropa sendiri,
Uni Eropa juga terancam dikenakan tarif oleh Donald Trump, Amerika Serikat.
Untuk produk-produk otomotif mereka.
Sedangkan banyak sekali pabrikan otomotif Uni Eropa di Amerika Serikat.
Anda melihatnya bagaimana ini akan mempengaruhi fundamental ekonomi di Uni Eropa?
Sebenarnya kalau direct impact-nya itu sendiri sih nggak terlalu besar ya.
Bahkan kalaupun ada trade war yang pada full scale.
Semua barang dikenakan.
Bea masuk ke Amerika, ke Tiongkok maupun juga Uni Eropa.
Jadi nggak terlalu signifikan juga ya.
Tetapi permasalahannya ini masih akan terus berlanjut.
Dan ini akan terus berlangsung hingga bertahun-tahun.
Kalau memang balas membalas ini terjadi.
Negosiasi yang win-win solution.
Amerika Serikat juga semua negara, tidak hanya Tiongkok.
Direct impact-nya mungkin menurut perhitungan kami ya.
Dan itu kebanyakan di Amerika Serikat.
Bukan di negara-negara lain.
Ini pasti yang ditakuti oleh masyarakat Indonesia adalah.
Kemudian bagaimana dengan harga-harga barang di Indonesia?
Yang kemudian juga harga otomotif.
Harga properti di Indonesia misalnya ini.
Bagaimana Anda melihat nantinya neraca konsumsi masyarakat Indonesia?
Ya, oleh karena itu saya pikir memang.
Tepatnya Bank Indonesia harus fokus pada inflasinya.
Karena akan ada tekanan yang besar juga terhadap harga.
Terutama harga-harga dari barang-barang import ya.
Kalau memang akan terjadi trade war dalam skala yang besar.
Apalagi kita masih butuh untuk pembangunan ini nih.
Salah satu penyebab dari current account yang defisit.
Itu sebenarnya kan karena investasi yang begitu besar di Indonesia sekarang.
Jadi kita membutuhkan import sekarang ini.
Kesimpulan Anda, mungkin Anda bisa memberikan sedikit masukan.
Bagi para investor dan juga tidak hanya investor saja.
Tapi juga para konsumen masyarakat Indonesia.
Menghadapi tensi perang dagang yang memasuki babak baru ini? Iya.
Saya pikir kalau buat investor.
Kita harus terus memantau ya apa yang akan terjadi.
Mudah-mudahan ini tidak akan terlalu berlanjut.
Bagaimana ekspektasi terhadap.
Perang dagang, dampak dari perang dagang tersebut.
Kalau untuk masyarakat ya.
Tentunya salah satu yang lebih penting adalah mendorong perekonomian domestik.
Dan bagi pendorong perekonomian domestik.
Artinya masyarakat juga harus mau mengkonsumsi.
Lalu kalau Anda melihat bagaimana dengan atmosfer global ini,
Apa ya sebetulnya langkah terbijak yang harus dilakukan oleh Amerika Serikat?
Uni Eropa, Tiongkok, dan juga termasuk pasar-pasar emerging market seperti Indonesia.
Melihat tensi dagang yang meningkat ini?
Sebenarnya kalau mau idealnya ya.
Tentunya harus semuanya kembali ke WTO.
Tetapi kan Amerika Serikat tentu kelihatannya akan ngotot nih.
Tidak akan kembali kepada perdagangan rules.
Perdagangan yang sudah berlaku.
Bahkan beberapa analis misalnya mempunyai.
Bahwa WTO mungkin sudah tidak ditinggalkan oleh anggota-anggotanya pada akhir tahun ini.
Karena akibat dari perang dagang tersebut.
Dan ini yang kemungkinan akan ditakutkan oleh berbagai negara.
Oleh berbagai negara. Lagi-lagi yang harus dilakukan adalah mematuhi aturan Organisasi Dagang Internasional yang sudah.
Dan itu sebenarnya Indonesia bisa mengambil peranan.
Karena Indonesia bersama dengan negara-negara Asia Timur lainnya di kawasan.
Itu mempunyai power yang cukup besar untuk mempengaruhi.
Misalnya Kita sudah menjadi Dewan Keamanan tidak tetap gitu ya di PBB.
Misalnya juga dengan cara mensukseskan.
Apa yang disebut dengan RCEP.
Yaitu fakta perdagangan untuk negara-negara Asia Timur.
Baik, Bung Yose Rizal, terima kasih sudah bergabung bersama kami ini.
Semoga tensi perang dagang ini tidak terlalu mempengaruhi.
Nanti konsumsi masyarakat Indonesia.
Inflasi tetap terjaga.
Terima kasih Bung Yose Rizal, analis dari CSIS.